Dan saat ini sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Dr. Purnama Hidayat.
Staf pengajar bidang entomologi Institut Pertanian Bogor.
Yang juga Ketua Perhimpunan Entomologi Indonesia tahun 2013.
Selamat siang, Pak.
Iya Pak, kalau kita lihat memang seperti menjadi fenomena begitu ya.
Sarang tawon di pemukiman warga begitu.
Apa yang menyebabkan hal ini terjadi?
Apakah memang di bulan-bulan ini di akhir tahun
Itu memang masa berkembang biaknya tawon Vespa? Sebenarnya untuk

Tidak seperti di sana. Cuman mungkin makanan atau musim bunga itu banyak di setelah November, Desember, dan memang itu ada hubungannya. Apa Pak ciri khas dari tahun Vespa dibanding tahun lainnya?
Dan apa sebenarnya makanan dari tawon Vespa ini sampai juga bisa menggigit manusia begitu?
Ini bukan menggigit ya sebenarnya.
Jadi menyengat ya.
Mirip dengan tawon, tapi ukurannya jauh lebih besar.
Hampir 2-3 kalinya.
Kira-kira 3 cm panjangnya dan warnanya dominan hitam.
Kemudian pada abdomen atau bagian perutnya itu ada pita atau bandit warna.
Kuning atau orange gitu.
Kemudian makanannya secara umum sebenarnya di alam itu adalah getah tanaman.
Kemudian nektar, kemudian ya buah-buahan.
Kemudian juga bangkai-bangkai binatang, bahkan makan lebah juga.
Jadi lebah madu itu dimakan juga.
Oke, jadi kalau kita lihat Pak, sebenarnya habitat tawon itu di mana Pak?
Habitatnya tentunya di hutan.
Aslinya tentu aja di pohon-pohonan atau di hutan.
Itu tentu aslinya di sana.
Karena adanya perubahan penggunaan lahan.
Jadi pemukiman sehingga seakan-akan dekat dengan pemukiman.
Oke, nah kalau kita lihat juga bahwa memang tim pemadam kebakaran.
Begitu yang sekarang memang bekerja untuk membasmi tawon.
Tapi apakah memang ini penanganan tawon Vespa harus selalu dibasmi atau dimusnahkan?
Atau bisa dipindahkan begitu, Pak?
Mungkin saya sampaikan bahwa Vespa tidak satu-satunya affinis.
Jadi kalau ada yang besar, ada yang sarang besar, itu belum tentu Vespa affinis.
Vespa yang lain ada.
Jadi di koleksi kami di ITB itu ada at least 3 jenis spesies Vespa.
Kemudian, apakah harus dibasmi?
Kalau bisa, menurut saya tidak.
Jadi usahakan kalau oleh ahli, ada ahlinya yang bisa memindahkan, itu lebih bagus.
Dipindahkan karena ini bagian dari ekosistem.
Jadi menurut saya sebisa mungkin jangan dimusnahkan.
Tapi dipindahkan oleh yang profesional atau paling tidak tahu cara memindahkannya.
Dan sebaiknya dipindahkan ke hutan seperti itu, Pak?
Ya, kalau memungkinkan pindahkan ke hutanan yang jauh dari lingkungan manusia.
Tentunya itu lebih aman dan biasanya sarang dekat dengan makanan.
Jadi biasanya di situ harus ada pohon-pohonan.
Harus ada tanaman lain yang berbunga sehingga ada nektarnya.
Kalau tidak ya percuma saja.
Oke, sekarang masyarakat itu kadang juga hampir tidak bisa membedakan begitu bedanya tawon dan juga lebah.
Tapi juga tadi Anda menyebutkan tentang ekosistem tawon.
Sebenarnya fungsi ekosistem tawon ini sendiri apa, Pak?
Oke, saya ceritakan yang lebah dulu.
Kalau lebah jelas banyak manfaatnya.
Mulai dari madunya, kemudian ya sarangnya untuk lilin.
Kemudian sengatnya pun kadang-kadang dipakai untuk pengobatan ya.
Kemudian dia penyerbuk, penyerbuk yang luar biasa itu lebah madu.
Nah, ini sebenarnya tawon atau yang disebut tabuhan juga ini sebenarnya punya fungsi yang mirip juga.
Jadi dia menjadi penyerbuk juga.
Jadi nyerbuki tanaman karena dia mencari nektar otomatis akan membawa polen dan pindah dari bunga ke bunga lain.
Selain itu, dia juga bisa sebagai bagian dari rantai makanan.
Jadi di alam itu selalu nanti ada mangsanya, ada predatornya.
Dan ini juga bisa berfungsi sebagai bagian dari rantai makanan di alam.
Oke, baik. Terima kasih Dr. Purnomo Hidayat.
Purnama Hidayat sudah bergabung bersama kami di News Report hari ini.